Kudapan dengan bahan dasar santan umumnya mudah basi.
Dilakukan oleh para kontestan di pemilu ini, Mbak?
Jelas kalau panada menggunakan ikan laut hasil dari tangkapan nelayan, rasanya pedas.
Kita belum banyak melihat dia memainkan karakter-karakter yang lain gitu.